Musikus top tanah air lintas genre, usia, generasi, dan etnis berkolaborasi dalam satu karya musik istimewa, Satu Indonesiaku. Tapi
Satu Indonesiaku bukanlah single baru, melainkan gabungan dari 4 lagu nasional Indonesia.
Yakni Rayuan Pulau Kelapa ciptaan Ismail Marzuki, Kolam Susu ciptaan Yok Kuswoyo,
Zamrud Khatulistiwa ciptaan Guruh Soekarno Putra, dan Pemuda ciptaan Candra Darusman.
Di tangan komposer Erwin Gutawa,
Keempat lagu tersebut dipadukan.
Visi dan misi persatuan dalam kebinekaanlah.
Yang membuat penyanyi ternama tanah air secara sukarela bergabung dalam proyek kolaborasi ini.
Karena saya yakin sekali di Indonesia banyak sekali orang-orang yang resah gitu, resah.
Rasa ngelihat kok bangsa seindah ini dengan keberagamannya.
Malah mau dipaksa untuk.
Kita nggak mungkin bisa seragam karena kita indahnya itu karena macam-macam.
Kan suasana negara lagi jelek.
Jadi kita sebagai bangsa.
Yang mempunyai harga diri.
Rasa cinta tanah air.
Ini udah hukumnya wajib lah ikut.
Banyak yang rasanya agak lupa dengan komitmen awal waktu kita.
Waktu leluhur kita membuat negara ini yaitu.
Persatuan dan kesatuan bahwa kebinekaan itu diakui di sini.
Dan malah kebinekaan dan keberagaman itu menjadi kekuatan buat kita.
Setelah resmi dirilis pada akhir 2016,
Single Satu Indonesiaku akan diputar di radio dan televisi swasta di seluruh Indonesia.
Juga di bioskop serta YouTube.